Mengetahui informasi terkini arus balik Lebaran, kami sudah terhubung dengan produser lapangan Mutia Wiro Sastro di Pemalang, Jawa Tengah.
Dan juga koresponden Roby Sofwan Amin di Tol Cilenyi.
Kita akan ke Mutia terlebih dahulu.
Kita lihat, selamat pagi Mutia.
Bagaimana dengan situasi arus mudik balik saat ini di Pemalang, Jawa Tengah?
Selamat pagi Joy, betul saya menyapa Anda di sini tepatnya di Petarukan, Pemalang, Jawa Tengah.
Jika Anda lihat di sisi kanan saya atau di sisi kiri layar Anda.
Di sini adalah jalur favorit non tol yang biasa digunakan oleh para pemudik.
Dari arah Pekalongan, Semarang, dan sekitarnya menuju ke arah Brebes, Tegal.
Langsung menuju ke Cikopo Palimanan melalui Pemalang, Jawa Tengah.
Di sini arus lalu lintas kami pantau dari pagi hari pukul 6 masih terlihat ramai lancar.
Tidak ada kemacetan yang begitu signifikan terlihat.
Dan terus pengalihan arus akan terus disiapkan dan rekayasa lalu lintas juga akan terus disiapkan jika memang terjadi kepadatan tentunya di sini karena.
Di Simpang Susun Gandulan begitu Joy, yang memang biasanya terkenal ada pertemuan.
Fungsional Brebes Batang dan sebaliknya untuk arus balik menuju ke Jakarta yang sampai saat ini juga arus balik akan dikatakan diprediksikan akan mencapai puncaknya.
Di hari ini ataupun besok di tanggal 30 Juni.
Karena memang dari pihak pengelola tol Cikopo Palimanan sendiri menyebutkan.
Dan kenaikan dari jumlah kendaraan yang melaju menuju ke arah Jakarta, Jawa Barat.
Dan saya akan langsung menanyakan terlebih dahulu untuk pembukaan.
Hari ini di akses masuk Gandulan begitu yang sudah dibuka pada pukul 8.30.
Mumpung sedang lengang begitu dengan Bapak AKBP Leganek.
Selamat pagi Pak Kasubdit Keamanan dan Keselamatan dari Ditlantas Polda Jawa Tengah.
Kira-kira Pak, Leganek skemanya untuk pagi ini Pak,
Mumpung lagi lengang nih kita berbincang perihal pembukaan di akses masuk Gandulan ini.
Pak, apakah dari Gringsing situ sudah dibuka secara serentak atau memang bertahap atau bagaimana, Pak?
Baik, terima kasih.
Tol fungsional ini secara bertahap mulai dari pagi tadi.
Persiapan jam 6 dimulai dibuka jam 6.30.
Jam 6.30 mulai dibuka perlahan-perlahan karena kecepatan.
Nyampe di sini kurang lebih jam 8.
Yang 88 ini sekarang sudah mengarah ke Kaligangsa akan masuk tol Brexit.
Begitu tuh tahap kedua dari Gandulan.
Gandulan sudah mulai dimasukkan, ini kali kurang lebih jam 8.
Namun arus lalu lintas kita tarik terus supaya bisa mengurangi kepadatan yang di Pantura.
Karena ada kebijakan yang
Truk ya, truk untuk mulai beroperasi sehingga kepadatan di Pantura akan semakin padat.
Untuk itu dengan adanya pembukaan di Tol Gandulan ini akan coba mengurangi kepadatan di wilayah Pantura.
Dari sisi keamanan dan keselamatannya sendiri Pak, dari Subdit Keamanan dan Keselamatan.
Kira-kira untuk titik-titik terutama di akses masuk Gandulan.
Begitu Pak, apakah posko-posko ataupun tempat untuk para pengendara, para pemudik
Untuk biasanya ada toilet ataupun posko kesehatan.
Begitu atau posko untuk informasi saja apakah telah disiapkan?
Posko daruratnya, Pak? Baik.
Terima kasih untuk rest area ya atau.
Untuk fungsional rest area di sini ada tiga, setelah dari Klang Depok di sini mengarah ke Kaligangsa ada tiga.
Semuanya sudah siap.
Baik itu toilet, musola, untuk tempat makan.
SPBU mereka tadi Pertamina terakhir jam 6 pagi tadi.
Sudah diisi lagi kaleng-kaleng kurang lebih 1.600 liter.
Itu dirasa cukup untuk sampai nanti malam, apabila kurang akan ditambah kembali.
Itu untuk yang dari Pertamina.
Dan rest area yang lainnya akan di ujung Rusi.
Ujung Rusi itu nanti lebih besar lagi.
Silakan untuk rekan-rekan yang pemudik.
Diharapkan kalau lelah jangan memaksakan diri.
Ya, kalau lelah jangan memaksakan diri.
Karena perjalanan mungkin ke Jakarta akan lebih jauh lagi.
Silakan bisa beristirahat.
Mungkin mengumpulkan tenaga bisa SPBU sambil melepas lelah.
Ya, terima kasih.
Terima kasih banyak Pak Leganek, silakan bertugas kembali.
Baik, Joy, itu tadi perbincangan saya.
Perihal pembukaan dari akses masuk menuju ke jalan tol darurat fungsional Brebes Batang.
Begitu di sini adalah di Gandulan.
Imbauan pula dari Kementerian Perhubungan.
Bahwa Anda yang ingin melakukan perjalanan arus balik begitu.
Menuju ke arah Jakarta dan sekitarnya.
Memang paling tidak maksimal hari ini.
Karena untuk esok hari untuk kendaraan bermuatan besar juga sudah diperbolehkan.
Untuk melalui jalur tol Pantura dan sekitarnya begitu.
Sehingga akan tentunya menambah jumlah kendaraan yang akan melalui tol.
Ataupun jalur fungsional di
Dan tadi setelah disampaikan bahwa di sini pun untuk di jalur akses masuk.
Dan melalui ke jalur tol darat pun paling tidak kecepatan maksimal 40 km per jam.
Yang bisa Anda tempuh dan jangan lupa untuk bahan bakar kendaraan Anda harus diisi penuh.
Ketika ingin memasuki jalur darurat ini.
Karena tidak banyak begitu adanya rest area darurat yang disiapkan oleh Dinas Perhubungan, Kementerian PUPR.